Aku sama pangeran.
Gak jadian kok, Bu.
Pak Regar udah.
Lepas dong, Pak Regar.
Udah sampai rumah Pak Regar.
Kok masih dijewer?
Itu hukuman buat orang yang suka kepo.
Pengen tahu aja urusan orang.
Urus saja diri kamu sendiri, Prince.
Bukan kepo, Pak Regar.
putri usus goreng
Lagi dimarahin sama Ibu Nawang.
Ya jelas aja dia marahin.
Karena Bu Nawang udah tahu.
Kalau kalian udah jadian.
Kok Pak Regar tahu?
Karena Bu Nawang sendiri yang telpon saya dan nanya.
Saya jadi dituduh kan?
Kamu bikin gara-gara aja, Prince.
Bikin hidup saya jadi susah.
Akan ambyar gara-gara.
Kalian pacaran bad street.
Pak Regar udah selesai nih curhatnya.
Saya mau ke rumah Ibu Nawang.
Saya khawatir sama Putri.
Pak Regar, kalau Putri dihukum sama Ibu Nawang gimana?
Ya itu udah resiko.
Karena udah terus-terusan bohong sama Bu Nawang.

Please, biarkan aja mereka bicara.
please biarkan aja mereka bicara
Antara ibu dan anak.
Biarkan suasananya adem dulu.
Nanti baru kamu pikirin bagaimana selanjutnya.
Kamu bicara dengan Putri nanti.
Ingat ya, Prince.
Pokoknya kalau kamu sampai nekat juga.
Selamanya kamu gak boleh masuk rumah saya lagi.
Sadis banget ancamannya Pak Regar.
Saya udah kesal banget habisnya.
Kamu gak pernah dengerin omongan saya.
Maju satu langkah.
Semuanya akan terjadi.
Aku sama pangeran.
Gak jadian kok, Bu.
Karena beneran aku gak siap, Bu.
Kalau ibu minta aku jauhin pangeran kayak dulu.
Kamu gak jadi ya?
Terus maksud foto yang ada di IG.
Kalian pakai baju couple itu apa?
Itu pangeran, Bu.
Dia kurang kerjaan.
Terus dia suruh aku pakai.
Ya daripada aku dipaksa-paksa terus.
Tapi beneran, Bu.
Aku belum jadian kok sama pangeran.
Benar kamu gak bohongin ibu.
Ibu harap kamu tuh jujur sama Ibu, Put.
Ibu tuh gak mau kita dapat hinaan lagi dari Pak Alex.
Sakit rasanya dengar Pak Alex itu menghina kita.
Makanya ibu wanti-wanti terus kan supaya kamu gak jadian sama pangeran.
Aku ngerti, Bu.
Aku janji gak akan nutupin apa-apa dari ibu.
Nanti aku udah jadian sama pangeran.
Ibu ngelarang kamu untuk jadian sama pangeran.
Jadi kamu jangan pernah ada pikiran untuk mau jadian ya sama pangeran.
Ibu jangan marah lagi ya, Bu.
Soalnya aku sedih banget kalau ibu marah sama aku.
Aku janji, Bu, kalau keadaannya udah membaik.
Dan kalau aku udah siap, aku janji akan jujur sama ibu.
Tapi aku harap suatu saat nanti ibu bisa restuin aku dan pangeran.
Selamat ulang tahun anak ibu sayang.
Selamat ulang tahun ya, Put.
Sekarang kamu udah 21 tahun loh.
Aku pikir ibu gak akan kasih ucapan ke aku karena ibu tadi marah sama aku.
Put, ibu tuh gak akan cuekin kamu, sayang.
Apalagi di hari ulang tahun kamu.
Dan kamu tahu nggak, hari kelahiran kamu itu anugerah juga kebahagiaan yang besar buat ibu.
Sekarang kamu tiup lilinnya, tapi jangan lupa doa permohonan kamu dulu ya.
Aku sama ibu selalu sehat.
Sehat dan bahagia.
Baru. Selamat ulang tahun ya, Pak ya.
Kamu harus makin baik.
Nah, sekarang kamu makan kuenya.
Ibu juga mau.
Gue belum bilang lagi ke ibu.
Soal ajakan Citra.
Secara tadi gue habis dimarahin sama ibu.
Jadi gak enak buat izin.
Gue cuman pengen ngajakin lo mau ke villa nyokap bokap gue di Puncak.
Apa Citra ngajak gue karena ide dari pangeran?
Soalnya tadi gue sempet denger suara hati pangeran yang mau kasih surprise ke gue.
Yang nyuruh lo buat ngajak gue ke puncak.
Kok lo langsung nebak kalau gue disuruh sama pangeran?
Gue asal nebak aja sih.
Jadi di sana tuh ada acara keluarga.
Gue gak mau kalau gue cuma sendirian.
Aku.
Put.
Kamu kenapa sih, sayang?
Kamu tuh lagi ulang tahun.
Sebenarnya mau aku bicarain sama ibu.
Mau bicara apa?
Jadi tadi malam Citra ngajakin aku ke puncak, Bu.
Buat pergi sama keluarganya.
Nginepnya di villa keluarganya.
Ibu bolehin aku pergi nggak?
Pagi ini sih Bu berangkatnya.
Citra pergi sama orang tuanya.
Selain kamu, ada lagi nggak temen yang diajak?
Misalnya Rizky atau Pangeran.
Ya enggak lah, Bu, ini kan acara keluarga.
Gak mungkin Rizky atau Pangeran diajak.
Lagian kayaknya Citra nggak tahu deh kalau aku hari ini ulang tahun.